Beginilah kondisi tembok pembatas yang membentang tinggi di pintu masuk dan keluar rumah warga.
Di perumahan Green Village Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Tembok dengan ketinggian mencapai 2 meter lebih dan panjang lebih dari 40 meter ini.
Tepat berada di teras 10 rumah warga.
Senin sore tembok pembatas itu pun justru kian kokoh.
Lantaran telah berubah menjadi tembok permanen dengan bahan beton.
Para warga terdampak yang hendak keluar masuk rumah kini semakin tak bisa leluasa untuk beraktivitas.
Adanya tembok pembatas ini buntut dari kasus sengketa tanah.
Antara pihak developer perumahan dengan pihak penggugat tanah.
Beberapa warga pun mengaku saat membeli rumah tak mengetahui adanya sengketa tanah.
Warga juga sudah melakukan berbagai upaya untuk mencari keberadaan pihak developer.
Yang kantornya kini sudah tak ada untuk bertanggung jawab.
Sangat terganggu lah.
Tembok ada sengketa aja kita, informasi aja kita terganggu.
Ada tembok seng, apalagi sekarang udah tembok beneran permanen kayak gitu.
Itu sangat-sangat mengganggu.
Bisa begini ya, Pak?
Menurut keterangan Ketua RW 07, sengketa lahan seluas 376 meter ini terjadi sejak 2016 lalu.
Dan pada 2018 dimenangkan oleh pihak penggugat Lim Sian Chye.
Warga pun sudah berkirim surat pengaduan terhadap pemerintah.
Kota pun mengetahui tentang hal ini.
Di mana sebelum dibangun klaster ini,
Sama-sama ketahui perizinan terhadap pembangunan klaster ini pasti melibatkan pemerintah.
Artinya ada keterlibatan daripada dinas.
Baik itu Dinas Tata Ruang maupun PTSP.
Namun sayangnya surat pengaduan yang sudah diserahkan kepada instansi terkait pada 15 Juli tahun lalu.
Belum juga direspons hingga akhirnya terjadi sengketa dan warga kehilangan haknya.
Kota Bekasi yang ditemui di tempat terpisah akan melakukan investigasi terkait berdiri tembok.
Di lahan fasos fasum atau berada di depan teras rumah warga.
Meski demikian, warga juga berencana akan menempuh jalur hukum.
Melaporkan pihak pengembang yang diketahui bernama PT Surya Mitratama Persada.
Karena dianggap telah menipu warga.
Pada saat menawarkan warga tentang perumahan tersebut.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.